Sambil nangis. Memangnya kenapa dia cantik bisa berantem sama Eros? Kali sehari.
Kalau puasa, sholat wajib mah tetap 5 waktu dalam sehari.
Itu namanya sholat raweh.
Boleh dikerjakan, boleh juga tidak.
Tapi sebaiknya mah dikerjakan, pahalanya banyak.
Terus Kang Kusoy, kalau doa buka puasa itu bagaimana?
Doa berbuka puasa menurut hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud adalah.
Zahabal zoma'u wa abtalatil uruku wa tahbatul ajru insyaallah.
Artinya, telah hilanglah dahaga.
Telah basahlah kerongkongan.
Semoga ada pahala yang ditetapkan.
Jika Allah menghendaki.
Hadis riwayat Ahmad, Abu Daud, dan Imam Mazhar.
Her, Kang Kusoy hebat.
Tidak ada doa khusus waktu sahur.
Yang ada setelah sahur kita niat untuk melaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan.
Ox, ngaji yuk.
Tapi aku belum bisa ngafalin doa buka puasa.
Aku tinggal minta catatan kepada Kang Kusoy.
Aku tinggal hafalkan.
Iya, nanti saya tuliskan biar Tuti bisa menghafal.
Coba aja Kang Kusoy udah tembak aku.
Kang Kusoy gak usah pegel-pegel lagi bikinin aku catatan.
Punten sob, mau makan apa?
Nggak usah, Kang, minum aja.
Teh hangat aja, Kang.
Sebentar ya, saya buatin.
Biar Uwa aja yang buatin, Kos.
Kopinya satu, Kang.
Sebentar ya, Kang.
Cuy, semalam Dede nelpon sambil nangis.
Memangnya kenapa dia cantik bisa berantem sama Eros?
Rame gimana maksudnya?
Dede teh marah sama emak bos.
Bos teh saha cuy?
Assalamualaikum diri cantik.
Diri cantik baik baik aja.
Dede teh baik-baik aja kok.
Dede cuma mau ngabarin.
Dede teh udah pergi dari rumah.
Dede cantik sekarang di mana?
Ate gak perlu khawatir.
Untuk sementara ini.
Dede gak akan kasih tahu dulu.
Tapi di sini Dede baik-baik aja kok, A.
Dede cuma pengen nenangin diri dulu.
sob teh manisnya
Makasih, Pak.
Telepon dari si Dede.
Dede teh gimana?
Dede cantik kabur dari rumah, cuy.
Cuy, tolong kamu telepon pacar kamunya.
Iya, Bos Brai.
Kamu teh punya pacar?
Tolong pastiin Dede cantik kabur nggak dari rumah.
Iya, Bos Brai.
Punten, Bos Brai.
Boleh pinjam handphonenya?
Tolong Mimin Manis ke rumah Maeros.
Katanya Dede cantik kabur dari rumah.
Kabur dari rumah.
Mimin tolong tanyain ya ke Maeros ya.
Akang teh di mana sekarang?
Kang Cuy teh ada di Ciraos.
Sekarang Kang Cuy bantu-bantu.
Di warung Kang Koswara.
Ya udah ya, Mimin manis.
Jangan lupa ke rumah Maeros.
Sepertinya Mimin teh belum tahu kalau Dede teh kabur dari rumah.
Tapi nanti Mimin mau ke rumah Maeros.
Ketika seorang anak berbuat salah.
Pada orang tuanya.
Dan menyakiti hatinya.
Kita menyebutnya sebagai anak durhaka.
Banyak kisah-kisah yang menceritakan.
Bahwa Allah menghukum.
Orang-orang yang durhaka pada orang tuanya.
Tapi sekarang kita banyak menyaksikan.
Bukan hanya anak-anak yang durhaka pada orang tuanya.
Tapi banyak juga.
Orang tua yang durhaka pada anak.
Bahkan ada yang membuang atau menjualnya.
Kata saya.
Tahu dari mana?
Seharusnya Kusoy yang lebih tahu.
Sebagai orang yang biasa azan.
iya pak ustadz

Akbar, Allahu
Mak, Dede nggak ada di rumah.
Iya, Min. Apa yang dikatakan Encuy benar.
Dedeh kabur dari rumah.
Berarti emak orang tua yang gak berguna.
Biarin emak tinggal sendiri di rumah.
Mak, Mak teh nggak boleh ngomong seperti itu.
Paling Dede cuma pergi sebentar.
Nanti Dede juga nyesel dan pulang lagi ke rumah.
Kamu tahu apa tentang emak?
Kamu sama aja dengan Encuy sama Dedeh.
Gak peduli sama emak.
Berarti emak adalah nenek-nenek yang gak tahu diri.
Emak adalah orang tua yang gak berguna lagi.